Saudara, calon wakil Presiden Gibran Rakabuming Raka merespon soal permintaan jatah 5 kursi menteri dari Partai Golkar.
Menurut Gibran, belum ada pembicaraan soal kabinet Prabowo Gibran.
Gibran meminta semua pihak bersabar sambil menunggu pengumuman resmi KPU.
Soal pemilihan kabinet, Gibran memastikan itu adalah hasil pembicaraan antara dirinya dan Prabowo Subianto.
Soal apakah nanti Jokowi akan cawe-cawe, Gibran menegaskan tidak ada hal seperti itu. Di Solo kemarin penanganan kasus orang
Untuk masalah menteri dan lain-lainnya nanti bisa dibicarakan lagi.
Jokowi nanti akan juga ikut menyusun kabinet, Mas?
Belum ada pembicaraan itu. Yang nyusun ya Pak Prabowo.
Mungkin ikut andil untuk masih pertimbangan gitu.
Belum ada pembicaraan ke sana.
Kalau untuk masalah itu ya selama ini diskusinya dengan saya dan Pak Prabowo.
Sementara itu, anggota Majelis Tinggi Partai Demokrat Hinca Panjaitan menyebut setiap partai tentu ingin kursi menteri sebanyak mungkin.
Namun Demokrat memahami keterbatasan jumlah itu sehingga menyerahkan sepenuhnya pada diskusi antara ketua umum partainya dengan Prabowo Subianto.
Kementerian yang ada dan lembaga-lembaga yang ada tentu menjadi penting untuk dibicarakan bersama.
Sehingga semua orang akan bertanya kan.
Demokrat dapat berapa, Partai Golkar dapat berapa, Gerindra dapat berapa, kan begitu.
Dan semua pasti punya kalkulasi dan memberikan masukan.
Tentu siapa pun inginlah sebanyak-banyaknya yang untuk ikut serta karena semua juga mempunyai keringat yang sama.
Karena kita 15 dari 58%, maka kita kontribusi 25% Pak Luhut.
Jadi kalau 25%, kalau bagi-bagi ya banyak-banyak sedikit boleh lah.
Kalau yang kita sebut lima itu minimalis.
Itulah sambutan Airlangga Hartarto di acara buka puasa Partai Golkar di Bali.
Di hadapan kader, Airlangga menyinggung soal minta jatah 5 kursi menteri ke Prabowo karena kontribusi.
Golkar dalam memenangkan Prabowo Gibran.
Menanggapi pernyataan Airlangga, Wakil Ketua Umum Golkar Ahmad Doli Kurnia menilai wajar.
Ada permintaan tersebut pada Prabowo karena saat ini 75% lebih konstituen Golkar memilih Prabowo Gibran.
Dan kami sudah menghitung ya hasil konsolidasi kami di Pilpres ya.
Jadi kami ini sekarang sudah menghitung bahwa konstituen yang dimiliki oleh Golkar 75 sampai 80%-nya itu adalah.
Ini prosentasi yang tertinggi selama kami mengikuti Pilpres mengusung kader yang bukan kader Partai Golkar.
Jadi artinya wajar saja kalau kemudian warga Partai Golkar itu berharap di dalam pemerintahannya Pak Prabowo Gibran.
Insya Allah nanti kalau memang sudah disahkan terpilih.
Peran yang penting membantu jalannya pemerintahan ini termasuk di kabinet.
Kendati ada permintaan jatah 5 kursi menteri dari Ketua Umum Golkar,
Wakil Ketua Umum Gerindra Habiburokhman yakin Airlangga tidak akan memaksakan permintaannya itu.
Pasti beliau tidak akan mungkin memaksa ya Pak Prabowo misalnya.
Atau teman teman koalisi yang lain untuk menerima apa yang beliau sampaikan.
Namanya aspirasi tentu boleh-boleh saja.
Kunto Adiwibowo membaca pernyataan Airlangga ini sebagai apresiasi kepemimpinan Airlangga di Golkar.
Dan jadi modal berharga untuk kembali mencalonkan jadi Ketua Umum Golkar.
Mungkin itu sudah dianggap sebagai prestasi dan bisa jadi.
Pendorong bagi Pak Erlangga untuk bisa jadi ketua umum berikutnya gitu.
Beragam konteks ini Mas gitu kan.
Konteks yang lain juga bisa diartikan bahwa Pak Erlangga ini sedang berusaha mengalihkan pembicaraan.
Dari soal ketua umum Golkar ke jatah menteri di kabinetnya Pak Prabowo Gibran.
Bagi-bagi jatah kursi menteri lumrah dilakukan oleh presiden wakil presiden terpilih.
Sebagai persiapan lanjutkan tongkat pemerintahan.
Jatah kursi menteri akan terjawab.
Usai pengumuman resmi KPU terkait hasil pemilu rampung dibacakan.